Acara pernikahan sejatinya merupakan perhelatan penuh kebahagiaan. Namun
Malapetaka bisa saja datang tanpa dikira. Seperti nasib para tamu undangan sebuah
Pernikahan di Gedung Tower Jalan Gatot Subroto, Kuningan Timur, Setiabudi, Jakarta Selatan pada
Sabtu pagi. Mereka tak menyangka acara yang dihelat di lantai 5 gedung pencakar langit.
Itu tiba-tiba berubah menjadi kepanikan akibat terjadi kebakaran di lantai 7 gedung yang merambat.
Ke sejumlah lantai lainnya. Beruntung mereka berhasil menyelamatkan diri keluar dari gedung.
Namun kepanikan yang terjadi sebelumnya masih jelas membekas. Terlebih saat itu tidak ada alarm.
Kebakaran yang berbunyi. Kita karena panik itu tidak ada.
Bunyi alarm. Sekitar 20 menit baru bunyi. Jadi kan kita tadi lagi mengatur mau acara adat, tiba-tiba tuh jatuh.
Dari kaca itu turun, cas, cas gitu kan. Kok hitam, kebakar. Nah, baru di situ bunyi alarm. Jadi.
Shock, saya bawa anak saya dua, suami saya lagi bawa ngurus orang tua, jadi semua serba.
Nggak kepikiran aja bisa sampai sini aja saya udah selamat banget.

Keling Tower, Jalan Gatot Subroto, Kuningan Timur, Setiabudi, Jakarta Selatan.
Terjadi pada Sabtu pagi. Api berhasil dipadamkan 2 jam kemudian setelah satu unit mobil Bronto.
Skylift, 22 armada dan 115 personel pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi. Pasangan Ridho
Hendri Putra dan Ostia Febri Wulan tak menyangka pesta pernikahan yang sudah direncanakan jauh-jauh hari.
Banjir yang melanda sejumlah kawasan di Sumatera Barat membuat semuanya tergenang, termasuk rumah.
Orang tuanya di perumahan Hana Asri Kasang, Lubuk Buaya, Kota Padang yang menjadi lokasi pesta.
Meski begitu, pesta pernikahan tetap dilaksanakan, namun kegiatan dipindah ke rumah.
Tetangganya yang lebih aman dari banjir. Pertama tu wak bahagia telah menjadi suami orang. Tapi yo.
Fidyah, kalau lah kuaso Allah, ndak bisa awak.
Pungkiri. Mungkin tarimo ndak tarimo harus wak tarimo.
Musibah banjir dan tanah longsor sendiri melanda sejumlah daerah di Sumatera Barat yang dipicu hujan lebat.
Akibat kejadian ini, 5 orang meninggal dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.